Gak usah dipikirin, oke?
Ini Reva tadi udah senyum-senyum nih sama kita nih.
Sekarang mukanya cemberut lagi.
Lu PHP-in dia kan?
Ya kan, Reva?
Gue gak pernah PHP-in dia kali.
Emangnya lu yang selalu PHP-in Ian?
Eh, gue mah gak mungkin.
Kan Ian itu cinta sejati gue.
Emang ada apa lagi sih?
Tapi ada juga yang.
Setelah ambil rapot.
Bokap gue ngajakin gue liburan ke Eropa.
Ya bukan kemungkinan, tapi udah pasti.
Gue gak mungkin bisa ketemu sama kalian.
Apalagi habisin waktu liburan sama Boy.
Enggak.
Lo gak mau jalan-jalan Reva.
Ya kalau enggak lu rela buat gak ketemu sama Boy lagi.
Rela. Jadi nanti aja deh liburannya ya.
Pi, nanti Reva liburannya pas liburan UAN aja kan lebih panjang tuh.
Liburan aja jadi puas jalan-jalan sama papi.
Gimana? Cocok nggak?
Pokoknya say no to jalan-jalan.
Ya nggak boleh kayak gitu dong, Mel.
Masa lu ngajarin Reva yang gak bener sih ngelawan orang tua?
Biar bagaimanapun juga, papi kamu itu tuh pengen nunjukin kalau papi kamu sayang sama kamu.
Jadi mendingan kamu nurut aja.
Nanti kalau kamu ngelawan, gak bakal dapat berkah loh.
Kenapa sih papi gak pernah mau sebentar aja ngeliat sisi baik kamu yang kayak gini?
Kenapa nyomud, ada yang salah gitu?
Apaan tadi teh nyomud yang suruh Surti ganti pakaian yang ada di rumah.
Ini Surti sekarang udah kayak nyomud.
Enggak, penampilan gue gak senorak ini. Ini kayak ondel-ondel, Surti.
Masa nyokap tirinya Reva kayak ada kocan begini sih?
Tapi gue gak punya waktu lagi buat nyuruh dia ganti baju.
Nyomud, kenapa jelek gitu kayak ondel-ondel? Ini gue pusing karena panas atau karena ngeliat lu ya? Enggak, lu.

Nih, dagu dinaikin ke atas. Nggak boleh nunduk.
Ngelirik orang tuh kayak gini nih, lihat gue.
Kamu sukanya apa, Angel? Tante pengen tahu deh.
Hai Angel, ah, duit kamu berapa? Eh, duitnya berapa? Berapa punya uangnya? Eh, salahnya.
Dari alami emang begitu ya.
Aduh, pusing kepala gue, ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Kenapa nyomud salah gitu?
lo gak usah menganggati reva lo bisa ngepala gue ya allah astagfirullahaladzim
kenapa nyamut salah gitu

Nanti lo pakai. Nah, kalau tiba-tiba dia nanya, "Tante kenapa pakai handsfree?"
Kamu jawab kalau kamu tuh lagi dengerin radio bisnis untuk memantau saham bursa efek. Ngerti?
Ngerti? Bursa efek gitu.
Oh, bursa, bursa.
Bukan busa buat nyuci piring ya, Sopi.
Nyomud, nanti kalau Surti salah gimana?
Surti mah nggak jadi aja, mau pulang lagi dah.
Tenang.
Gue akan selalu ada di dekat lo, tapi gue lihat dari jauh, gue akan pantau, lo gak perlu khawatir.
Masuk ke dalam taksi, kita berangkat.
Oh gitu.
Nah, ikutin gaya gue jalannya.
Dibuka aja ya sepatunya.
Mau nyeker, mau nyeker.
Jalan tuh bener-bener yang harus anggun gitu dong. Jangan yang melehoi melehoi.
Tadi pikir gue suster lo, terus gue harus nuntun lo jalan gitu, hah?
Susah nyomud pakai yang begini teh, aduh.
Cepet jalan. Yang bagus.
Surti, sini maju lagi.
Nah, itu perempuan tuh tuh tuh tuh.
Angel ya? Nah Angel ya? Gitu ya?
Jangan lupa dagu ke atas dan agak sombong sedikit.
Iya nyomud, siaplah Surti teh enak mengerti, tapi apa tadi?
Dagu begini ke atas.
Lu di dalam kafe jangan pakai kacamata ya.
Taruh di kepala aja, jangan dipakai.
Dibuka aja, eh dipakai gini aja.
Iya rebes, tar dulu nyomud.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Surti bisa lah.
Ini tante-tante mana sih? Lama banget.
Udah tua masih aja ngaret.
Perkenalkan, saya mamanya Reva.
Malah kayak pembokat.
Katanya ngerebut papinya dari mami kandungnya Reva.
Pakai dukun kalian ya orang.
Kok papinya Reva mau sih?
Aduh, gue harus cari tempat yang lebih aman.
Tante, silahkan duduk, Tante. Maaf ya, Tante.
Tante itu kenapa pakai headset ya di?
Tante tuh biasa dengerin berita-berita bisnis kayak semacam model bursa efek gitu loh.
Berarti tante multitasking ya, dengerin radio sambil ngobrol sama aku. Kayak gitu ya, Tante?
Surti, lo tanya sama Angel, bagaimana perjuangan kamu sudah menjauh.